Masih adanya impor kelapa sawit dan mulai masuknya Indonesia kepada standar emisi Euro 4.
Membuat pemerintah menyiapkan bahan bakar dari sumber energi terbarukan yang lebih bersih dan lebih hemat secara nominal rupiah.
Pemerintah menyiapkan sumber energi terbarukan B20 atau bahan bakar biodiesel yang merupakan campuran antara solar dengan minyak kelapa sawit.
Bahan bakar ini jauh lebih murah dan juga lebih bersih untuk ruang bakar kendaraan bermesin diesel dengan standar Euro 2 khususnya bagi kendaraan baru.
Biodiesel B20 sendiri akan digunakan untuk menopang kendaraan komersil seperti AMDES serta menurunkan tingkat impor kelapa sawit dari luar negeri.
B20 tadi industri otomotif semua siap.
Jadi sudah tidak ada pertanyaan lagi dari produsen otomotif, demikian pula untuk alat berat dan juga mesin-mesin stasioner.
Jadi dari prinsipal sudah menyatakan B20 siap digunakan.
Buat kita tidak ada masalah.
Tadi Pak Menteri sudah menyatakan bahwa B20 itu ada efek yang namanya soap effect ataupun yang namanya sabun efek.
Kenapa begitu? Karena dia itu banyak dipakai untuk bikin sabun.
Tapi dengan adanya yang namanya sub efek itu untuk mobil-mobil baru nggak ada masalah.
Permasalahan timbul untuk mobil-mobil yang sudah lama, udah tua, karena kan udah banyak endapannya.
Jadi kalau Anda mau pakai biosolar, Anda harus kuras dulu dengan bersih.
Tapi positif poinnya adalah setelah Anda pergunakan ini, kalau dia udah bersih jadi lebih bagus.
Nah, kuncinya cuma ada, kan yang namanya biosolar itu adalah bio dan solar.
Campuran antara yang namanya kelapa sawit dan solar.
Solarnya harus bagus.
Itu yang kita minta.
Karena standar pemerintah untuk komersil saat ini sudah pakai Euro 2.